Ya, penangkapan terhadap Gubernur Sulawesi Selatan Nurdin Abdullah menjadi sorotan utama pada akhir pekan ini.
Nurdin terseret kasus korupsi terkait proyek infrastruktur di Sulawesi Selatan.
Selain itu juga ada urgensi dibentuknya polisi virtual di masa kepemimpinan Kapolri.
Jenderal Listio Sigit yang juga menuai sorotan.
Kemudian juga di pekan ini kita diramaikan dengan bursa capres hasil survei.
Yang dikeluarkan sejumlah lembaga di mana posisi teratas masih ditempati oleh Prabowo Subianto.
Yang tertinggi elektabilitasnya.
Kita akan coba bedah tiga isu nasional tersebut pada pekan ini dalam perspektif editorial media massa.
Saya sudah bersama dengan Bang Alvito Dinova Gintings, pemret dari detik.com.
Dan ada Mas Budi Setiarso, Mas Buset, pemret dari Koran Tempo.
Mas Budi, selamat malam Mas.
Baik, Bang Vito dan juga Mas Budi Setiarso, kita coba awali dari kasus Nurdin Abdullah ini ya.
Yang tertangkap KPK.
Kalau kita lihat dari perkara kasusnya sebetulnya bukan hal yang baru ya.
Misalnya terkait dengan pengadaan barang dan jasa, juga polanya juga pejabat pemerintah.
Dengan perantara, dengan pengusaha, dan ada gratifikasi dan juga suap penyuap di sana.
Tapi kemudian yang juga disoroti adalah karena sosok Nurdin Abdullah yang selama ini kita kenal.
Sosok kepala daerah yang punya inovasi kreatif bahkan diganjar penghargaan anti korupsi.
Bagaimana media melihat kasus penangkapan terhadap Gubernur Sulawesi Selatan ini?
Iya, apa yang terjadi pekan ini terus terang ya membuat kita sekali lagi kecewa ya.
Ini adalah pukulan untuk kesekian kali dan membuat kita pada akhirnya menjadi a priori.
Apakah memang tidak ada pejabat publik yang benar-benar on public interest gitu.
Yang benar-benar bekerja untuk kepentingan publik.
Kita tahu Nurdin Abdullah sepak terjangnya dan.
Banyak sekali yang memberikan apresiasi, bahkan KPK sekalipun memberikan apresiasi.
Anugerah anti korupsi paling tinggi di negeri ini, Bung Hatta Award gitu ya.
Tapi ini merupakan konsekuensi dari politik biaya tinggi menurut saya.
Jadi demokrasi kita memang demokrasi yang dibiayai oleh rente.
Yang kemudian pada akhirnya memberikan implikasi pada siapa pun yang akan menjabat melakukan hal-hal yang
keluar dari aturan yang seharusnya gitu ya.
Tanpa berusaha untuk melakukan penghakiman terlebih dahulu, tapi ya saya rasa KPK akan sangat hati-hati.
Kita sudah tahu sepak terjang KPK gitu.
Jadi kalau Nurdin Abdullah mengatakan bahwa dia tidak tahu menahu apa yang dilakukan oleh anak buahnya dengan penyedia jasa atau.
Vendor gitu ya, infrastruktur itu rasanya agak-agak nggak yakin saya.
Tapi ini sekali lagi menunjukkan kepada kita pentingnya kita melakukan evaluasi dan kemudian refleksi untuk membangun kembali.
Bagaimana mekanisme demokrasi kita, pemilihan pemimpin publik yang dipilih oleh masyarakat secara langsung itu benar-benar kita atur sistemnya.
Politik biaya tinggi yang mengharuskan orang mengumpulkan uang sebanyak-banyaknya untuk bisa maju dan menang, itu bisa digantikan dengan sebuah sistem yang sedemikian rupa sehingga tidak ada beban.
Apa ya, beban balas budi misalnya, atau.
Atau upaya untuk mengembalikan modal yang harus dikeluarkan.
Yang telah dikeluarkan.
Selama masa kampanye.
Ini menjadi penting menurut kita untuk melakukan refleksi itu karena selama itu dilakukan, artinya demokrasi biaya tinggi terus terjadi.
Seperti ini pula lah.
Praktek yang akan terus terlihat di sekeliling kita.
Ini tentu saja kan orang orang yang kita lihat sebagai.
Pelaku operasi.

Saya nggak tahu berapa banyak lagi orang yang melakukan itu.
Pejabat publik yang melakukan itu yang kebetulan belum terendus atau belum ketahuan.
Saya rasa itu, Renat.
Oke, jadi biaya politik yang tinggi ini mau tidak mau kemudian menyeret siapa pun ke dalam sistem yang akhirnya terjebak pada kasus-kasus korupsi seperti ini.
Mas Budi Setiarso, catatan Tempo.

Biaya politik tinggi ini terutama untuk kasus Nurdin Abdullah? Karena sebetulnya kan
soal biaya politik tinggi ini terutama untuk kasus nurin abdullah karena sebetulnya kan
soal biaya politik tinggi ini terutama untuk kasus nurin abdullah karena sebetulnya kan
selain kasus pengadaan proyek ini kan beberapa sebetulnya sudah mulai terdengar ya kasus yang berkaitan dengan yang disoroti terhadap nurin abdullah ini
Soal MNP misalnya, pembangunan MNP.
Kemudian juga pembangunan Stadion Matoanging ini kan juga sempat disoroti. Bagaimana Mas Buset?
Baik, terima kasih, Mas.
Jadi memang ini satu hal yang mengagetkan kita.
Bukan soal jumlah.
Uang yang dikorup gitu ya atau.
Modus korupsinya.
Tapi karena selama ini kita melihat Pak Nurdin Abdullah ini adalah satu kepala daerah yang banyak menyebut ini satu kader yang baik untuk masa depan gitu ya.
Mulai dari prestasinya ketika menjadi Bupati Bantaeng.
Dan saya kira di situlah Pak Nurdin banyak mendapatkan penghargaan.
Termasuk dari Bung Hatta Anti Corruption Award.
Dan waktu itu.
Mendeklarasikan bahwa pada.
Tahun 2017 Tempo juga.
Memberikan satu penghargaan buat Pak Nurdin.
Sebagai salah satu bupati yang
Inovasinya memang baik.
Nah, sebetulnya kan penghargaan.
Semacam ini kami buat.
Sebetulnya ya untuk.
Atau kepala-kepala daerah itu agar juga.
Punya beban gitu ya.
Bahwa mereka adalah tokoh yang sudah.
Untuk menjadi tokoh anti korupsi.
Ya, kami berharap ini sebenarnya menjadi.
Pagar buat mereka.
Nah, bahwa kemudian.
Ketika Pak Nurdin menjadi gubernur.
Kita melihat informasi-informasi.
Yang sebaliknya, yang tidak.
Sesuai dengan semangat anti korupsi.
Sudah mulai terdengar.
Sejak paling tidak tahun lalu ya.
Kami menulis di bulan September 2020.
Ya mungkin belum masuk.
Ke dalam definisi korupsi yang
Katakanlah jelas gitu ya.
Tapi ini ada semacam.
Privilege buat orang-orang.
Dekatnya Pak Gubernur waktu itu.
Dalam satu proyek di.
Penambangan pasir di.
Sulawesi Selatan. Nah, ini.
Baik itu AMDAL-nya.
Perizinannya itu memang dibuat.
Secepat mungkin gitu ya.
Mungkin baik, tapi ini dibandingkan.
Lain ini tidak wajar.
Karena apa? Karena AMDALnya juga.
Tidak diurus dengan.
Proper gitu ya. Tapi ini.
Kemudian mendapatkan penambangan.
Bahkan kemudian di backup oleh.
Satu kesatuan sehingga.
Ketika demonstrasi terjadi.
Antara masyarakat yang
Karena penambangan pasir itu.
Mata pencaharian mereka terancam.
Para nelayan. Akhirnya ada satu apa namanya.
Yang membackup. Nah, ini kan.
Sebetulnya satu hal yang
Memang tidak sesuai dengan semangat anti korupsi.
Yang kita harapkan dari awal.
Ketika memberikan endorsement.
Atau mungkin penghargaan.
Buat Pak Nurdin.
Nah, apakah ini kaitannya dengan biaya politik?
Terus terang belum memiliki.
Satu hasil kajian gitu ya.
Yang jelas kan.
Ketika para kepala daerah itu.
Tiket pencalonan gitu ada.
Kewajiban-kewajiban untuk katakanlah biaya.
Kampanye atau biaya logistik.
Untuk partai gitu ya.
Ya mungkin beberapa ada juga yang.
Apa yang disebut sebagai mahar gitu.
Tapi saya terus terang belum memiliki.
Kajian atau studi.
Yang menunjukkan hubungan tersebut.
Ya, kalau yang sudah ada studinya.
Kan hubungan antara money politik dengan.
Terpilihnya seseorang ya, ini yang.
Dibuat oleh misalnya oleh.
Burhanuddin Muhtadi gitu. Tapi untuk yang
Apakah korupsi yang tinggi di kalangan kepala daerah ini
Biaya politik tinggi yang itu saya.
Kalau saya melihat sebetulnya.
Sebenarnya belum ada kajian ya. Umumnya.
Ada beberapa orang yang.
Punya target jangka panjang gitu ya.
Misalnya untuk naik ke.
Dengan level yang lebih tinggi, ya misalnya dari
Bupati ke gubernur atau mungkin.
Ke mana gitu. Ya ada.
Semacam tendensi untuk.
Dalam tanda kutip.
Tentu saja menggalang suara juga menggalang.
Penggalangan dana. Nah.
Sekali lagi ini saya tidak bicara tentang Pak Nurdin.
Saya belum tahu apakah.
Dugaan korupsi ini yang.
Ada kepala dinas, juga ada beberapa.
Orang-orang dekat itu terkait dengan.
Apakah itu ambisi untuk
Tahun mendatang atau tidak.
Tapi yang jelas saya kira.
KPK memang harus.
Melanjutkan ini ya. Kenapa?
Ini kan kasus berbeda dengan.
Apa yang kami tulis ya mungkin.
Ada kasus-kasus lain yang juga bisa ditelusuri.
Pak Nurdin gitu ya.
Saya nggak tahu sejauh mana.
Tapi saya mendengar banyak info.
Dari orang-orang di sana.
Ya, ini mestinya ditelusuri lebih jauh.
Dibatasi di lingkup lingkup.
Tertentu gitu ya. Seperti misalnya.
Di kasus bansos ini kan ada.
Kesan membatasi di.
Orang orang tertentu sehingga.
Pengembangannya ke level-level yang lain itu tidak.
Tidak berjalan mulus gitu ya.
Ada yang misalnya.
Ada namanya tersebut dalam.
Gelar perkara tapi di.
Berkas dakwaannya tidak muncul.
Saya berharap sih dalam kasus.
Di Sulawesi Selatan ini.
Saya kira kita mesti harus menjadikan.
Ini sebagai pintu.
Masuk untuk mengungkap sejauh mana sih.
Korupsi kalau terbukti ya.
Dengan tadi yang disebut sebagai.
Biaya politik yang tinggi itu.
Ini saya kira menarik sekali.
Dan kita sudah melihat berapa kali ya.
Ya, Sulawesi Selatan mungkin.
Baru yang pertama kali.
Tapi kalau misalnya di
Riau ya, Sumatera Utara.
Itu kan beberapa kepala daerah.
Juga masuk ke dalam.
Proses hukum gitu ya.
Ya, sebagian sudah inkrah bahkan untuk.
Dijadikan narapidana.
Ini mungkin dari saya itu, Mas.
Itu jadi catatannya untuk KPK agar kemudian.
Kasus ini juga tidak hanya di situ saja.
Tapi juga kemudian bisa dikembangkan.
Bang Vito terakhir untuk topik ini ya Bang Vito ya.
Jadi sebetulnya kan yang juga menarik adalah.
Di luar kasus Nurdin Abdullah adalah.
Oke, kita apresiasi penindakan seperti ini OTT.
Tapi yang kemudian juga jangan lupa untuk.
Difokuskan begitu ya atau diutamakan adalah.
Pencegahannya sebenarnya agar kemudian.
Hal-hal yang begini.
tidak lagi ada yang menyebabkan itu
Tidak lagi ada kita melihat kepala daerah tertangkap.
Dan sebagainya. Itu bagaimana, Bang, untuk KPK sendiri?
Ya, ini enggak, itu benar.
Tapi tidak berhubungan, Reinhardt, menurut saya.
Karena orang-orang ini adalah orang-orang.
Dewasa ya, orang-orang yang seharusnya lebih paling.
Mengerti tentang tindakan lancung yang namanya.
Korupsi itu, apalagi seorang Nurdin Abdullah.
Yang sudah dapat penghargaan sana sini.
Sana sini sebagai pemimpin panutan.
Pemimpin inspiratif, pemimpin anti korupsi.
Dan lain sebagainya. Jadi pencegahan itu penting.
Tapi ya kalau menurut saya seperti ini justru.
Memang harus ditegakkan oleh KPK.
Beberapa waktu yang lalu kan kita sempat a priori.
Sama KPK. Sampai sejauh mana sih sebenarnya?
KPK bisa melaksanakan kerja yang seharusnya.
Mereka lakukan. Tapi kita lihat ada beberapa.
Titik terang lah, walaupun sebenarnya kita.
Masih harus uji lagi karena misalnya di bansos.
Ada beberapa nama yang kayaknya malu-malu.
Untuk di follow up misalnya begitu. Begitu juga.
Seperti yang Mas Buset katakan tadi, kita harus.
Minta agar ini diproses sampai ke akar-akarnya.
Kalau saya sih sepakat ya, artinya setelah ini.
Harus ada kesungguhan yang ditunjukkan oleh.
Sistem hukum Indonesia, hukum yang ditegakkan.
Untuk tindak korupsi memang harus memberikan efek.
Jera, apakah itu hukuman mati dan lain sebagainya.
Ya kita bisa berdebat di situ, tapi pada intinya.
Memberikan efek jerah dan kemudian post putusan gitu ya.
Post vonis juga harus di follow up seperti bagaimana.
Apa namanya, sepak terjang mereka di lapas misalnya.
Karena banyak sekali orang yang dimasukkan ke penjara.
Tapi tetap kaya di lapasnya, tetap berleha-leha.
Dan lain sebagainya. Dan juga.
Sebenarnya antisipasi dari sistem.
Sistem kepemimpinan di masa yang akan datang.
Sistem birokrasi yang benar-benar mengatur. Saya rasa sih.
Memang sistemnya sudah diupayakan untuk.
Diperbaiki terus menerus ya, tapi kan tetap selalu.
Ada celah ya. Jadi bagaimana caranya kita bisa
Melakukan kontrol secara ketat terhadap.
Mereka-mereka ini. Justru mereka-mereka ini yang harus di.
Dikontrol dengan ketat, bukan rakyat. Kita akan masuk ke topik.
Kedua soal polisi virtual kan gitu ya. Jangan publiknya yang
Dikontrol terus menerus sementara apa namanya pemimpinnya.
Punya celah untuk bisa melakukan kelancungan-kelancungan.
Yang terjadi. Jadi sekali lagi pencegahan itu penting.
Upaya untuk melakukan edukasi kepada publik tentang rusaknya.
Sistem korupsi itu perlu di apa namanya perlu di terus.
Diajarkan, terus disebarluaskan, tapi penegakan menurut saya.
Sekarang adalah saat yang krusial menurut saya. Oke. Mas Budi Setiarso.
Ada tambahan, Mas? Ya, sedikit. Jadi mumpung ngomongin
Pencegahan saya kira kalau memang itu adalah.
dari komisionalis sekarang pemimpin sekarang mungkin ya
kalau ingin meninggalkan energi seri gitu bisa mengambil

Mungkin ya kalau ingin meninggalkan legacy.
Itu bisa masuk sebetulnya.
Adalah reformasi kepartaian ya. Kalau sekarang ini kan memang.
Bertahun-tahun kita memasuki reformasi, satu hal yang belum.
Reformasi sebenarnya ada di kepartaian. Dari dulu partai ya seperti
Ini gitu kan. Saya kira itu adalah ujung pangkal, ujung.
Dari kalau tadi disebut biaya politik yang tinggi gitu ya.
Ini kan semua hal memang dibentuk aturannya sedemikian.
Longgar kan dulu misalnya ada kewajiban-kewajiban.
penampilan tulem mihaila yang melaporkannya apa dana polisi

Secara detail gitu, tapi apakah sekarang juga bisa dijalankan dengan proper, dengan ketat gitu?
Saya kira kok nggak yakin. Jadi sebenarnya kalau memang tagline dari pimpinan KPK yang sekarang adalah pencegahan.
Artinya tentu kalau dari saya sih penindakan jauh lebih kuat dampaknya ya untuk mencegah orang.
Ini bahkan orang ditangkepin aja masih, saya nggak masuk akal juga masih berani untuk berkorupsi gitu ya.
Nah, apa namanya, apalagi kalau penindakannya berkurang. Tapi kalau misalnya oke lah kita ikuti tagline dari pencegahannya lebih kuat.
Saya kira masuk ke partai-partai politik ini. Dibikin reformasi yang jelas, pola rekrutmen seperti apa, kemudian pola pendanaannya seperti apa.
Dan kalau itu bisa dilakukan, ini saya kira keberhasilan Pak Firly dan kawan-kawan gitu.
Karena memang selama ini partai politik sama sekali belum tersentuh reformasi yang sebetulnya sudah berlangsung.
berapa dua puluh tahun dua puluh tahun lebih malah
Oke, catatan sangat penting, reformasi di partai politik.
Kita harus break dulu Bang Vito dan juga Mas Buset di segmen berikutnya.
Kita coba bahas tadi yang sudah disampaikan juga oleh Bang Vito.
Ini upaya untuk mengontrol ada polisi virtual.
Dikhawatirkan ini membatasi kebebasan lagi-lagi.
Ini kekhawatiran yang berlebihan atau memang ini satu hal yang perlu menjadi perhatian bersama soal polisi virtual ini oleh polisi?
Kita akan bahas nanti di editorial.
view segmen berikutnya kami akan segera kembali
Kembali di Newscast.
Tadi kita sudah menyoroti soal penangkapan Nurdin Abdullah, Gubernur Sulawesi Selatan.
Kini kita ke isu berikutnya yang juga menjadi sorotan di pekan ini adalah virtual police atau
Dibentuk oleh Kapolri saat ini.
Bang Vito, kekhawatiran akan virtual police ini bisa mengekang kebebasan.
Ini sebetulnya kekhawatiran yang berlebihankah?
Atau memang ini perlu kita soroti bersama ya soal virtual police ini.
Karena berkaitan juga dengan aktivitas publik, aktivitas masyarakat di ruang-ruang publik di dunia maya sebenarnya.
Ya seharusnya sejak ada undang-undang ITE kan ada delik pidana, ada delik aduan ya.
Sebenarnya fungsi polisi dalam hal ini sebenarnya sudah aktif.
Cuman lucu aja kemudian tiba-tiba di-announce kita perlu ada polisi virtual.
Seperti sebelumnya itu tidak ada fungsi penegakan hukum dari Polri dalam pelanggaran pelanggaran yang dilakukan sebelumnya di ranah dunia maya.
Jadi agak aneh aja sih ngelihatnya gitu.
Di saat yang sama pemerintah minta dikritik.
Kemudian ada wacana.
Untuk merevisi Undang-Undang ITE.
Terus kemudian di saat yang sama juga polisi bilang kita punya polisi virtual loh yang akan mengawasi Anda kalau Anda nggak benar.
Walaupun step-stepnya diatur sedemikian rupa.
Saya rasa seharusnya kan tanpa ada itu juga sudah dilakukan.
Ini kan seperti apa ya?
Me-warning orang gitu.
Tanpa berusaha untuk.
Menggunakan istilah intimidasi.
Saya bingung nyari padanannya apa kira-kira ya.
Mengintimidasi orang untuk.
Ya lagi-lagi takut untuk mengeluarkan pendapat.
Karena sekali lagi kan undang-undang yang ada karet banget gitu ya.
Interpretasinya sangat sangat luas dan.
Kalau kebetulan interpretasinya tidak menyenangkan untuk golongan tertentu.
Misalnya katakanlah penguasa atau pemerintah ya.
Polisi virtual ini akan bergerak.
Jadi kalaupun mau diterapkan menurut saya.
Seharusnya kita berawal dari.
Undang-Undang ITE nya dulu.
Kalau mau direvisi ya direvisi dulu lah gitu ya.
Selama masih belum direvisi ya.
Gunakan delik yang ada.
Tanpa harus menggunakan bahasa yang menakut-nakuti.
Kita punya polisi virtual dan lain sebagainya.
Karena sedikit banyak itu akan memberikan pengaruh kepada masyarakat.
Untuk menyampaikan ekspresi.
Kebebasan untuk menyuarakan.
Ini yang kemudian ditangkap dan kemudian dikhawatirkan.
Ya kita setback lagi dong kalau kayak gitu. Katanya mau.
Katanya mau dikritik.
Katanya minta masukan.
Kok muncul seperti ini?
Beresin dulu deh undang-undang ITE-nya.
Terus kita lihat mekanismenya seperti apa.
Tanpa berusaha untuk.
Peran polisi di situ.
Sekali lagi saya katakan dengan adanya undang-undang ITE.
Di mana di situ ada delik aduan, ada delik pidana.
Seharusnya memang ada peran aktif dari polisi.
Dan saya rasa sejak dulu.
Sebelum ada announcement soal undang.
Sebelum ada announcement tentang polisi virtual.
Rasanya polisi sudah cukup aktif di dunia cyber selama ini.
Saya ke Mas Budi Setiarso.
Jangan-jangan polisi virtual ini terjemahan ya?
Instruksi presiden kepada polisi untuk lebih selektif begitu.
Terutama kan dalam.
Ini kan masih ada tim pengkaji nih selama 3 bulan.
Sampai ditentukan nanti.
Apakah ini direvisi atau hanya bentuk pedoman saja?
Jadi kemudian dibentuklah polisi virtual ini.
Anda melihatnya bagaimana soal polisi virtual?
Ya, sebenarnya kan langkah yang
Kalau menurut saya ya.
Sementara ya harusnya ya.
Lepas dari apakah ini berbahaya atau tidak gitu ya.
Langkah polisi ini kan pertama.
Menggunakan pendekatan restoratif gitu.
Jadi orang yang misalnya apa?
Keberatan atau merasa namanya dicemarkan.
Dipertemukan nanti kalau misalnya udah damai ya.
Itu pendekatan pada pertama.
Yang kedua kemudian kalau
Ini kan Kapolri membentuk virtual police ini kan.
Ini sampai minggu lalu sudah 12 orang yang diperingatkan.
Salah satunya pemilik akun yang
Mengomentari atau memaki.
Seorang penyanyi yang kemudian.
Jadi buah bibir juga di minggu lalu ya.
Nisa Sapian itu kan.
Nah, ini biasanya ada apa namanya?
Ada peringatan kemudian melalui.
Yang intinya postingan Anda ini.
Melanggar hukum gitu.
Nah, problemnya adalah kalau ini dilakukan.
Apa misalnya kita juga merasa ini diawasi.
Tapi juga orang yang mendapat peringatan.
Sebenarnya tidak ada waktu untuk membela diri kan.
Tapi mereka harus segera menghapus misalnya.
Tapi apakah mereka punya kesempatan untuk membela diri?
Ini juga nggak ada forumnya gitu.
Nah, ini memang ada problem.
Tapi kembali lagi ini menurut saya adalah mestinya.
Pendekatan sementara gitu.
Tapi ujungnya, biang masalahnya.
Itu harus diselesaikan, yaitu dua pasal yang.
Sejauh ini sudah memasukkan banyak orang orang.
Ratusan orang ke penjara.
Dari ibu rumah tangga, jurnalis, guru.
Dan seterusnya dan seterusnya, aktivis.
Melalui Undang-Undang ITE, yaitu.
Pasal 27 ayat 3 dan 28 ayat 3 juga kalau nggak salah ya.
Nanti saya cek, tapi dua pasal yang pertama adalah.
Pencemaran nama baik, yang kedua adalah penghinaan.
Nah, ini pasal-pasal yang menjadi biang.
Dari problem yang selama ini dianggap sebagai.
Pasal karet begitu.
Nah ini apa namanya, kalau dua pasal ini.
Tidak diselesaikan, saya kira.
Ujungnya nanti ya.
Mengancam demokrasi kita gitu kan.
Orang merasa takut berpendapat.
Padahal pendapat yang fair, yang sehat.
Itu sangat diperlukan untuk.
Menumbuh suburkan demokrasi.
Yang itu saya kira penting juga untuk.
Menekan korupsi yang tinggi.
Menekan atau mencegah terjadinya.
Sikap represif gitu ya.
Nah, ini kalau itu sendiri tidak diakomodasi.
Tidak diberi ruang, maka sebetulnya itu.
Juga membahayakan kehidupan bangsa kita.
Nah ini sekali lagi kalau menurut saya.
Pendekatan apakah itu virtual police.
Atau pendekatan restoratif itu.
Harusnya menjadi pendekatan sementara.
Sambil menghapus dua pasal itu ya.
Dua ayat ya.
Dua ayat yang ada di dalam undang-undang.
Informasi dan Transaksi Elektronik.
Nah, ini kan memang perlu waktu gitu untuk.
Untuk dibahas di DPR.
Kemudian juga menyiapkan rancangannya.
Tapi kalau dua ayat ini kemudian dihapuskan.
Saya kira problemnya akan selesai.
Karena sekali lagi, apa sih bahaya dua ayat ini?
Pertama adalah ancaman hukumannya sangat tinggi.
Bahkan lebih tinggi daripada pasal di KUHP.
Yang itu pun dulu dikritik warisan Belanda.
Menekan kebebasan orang berpendapat.
Tapi ini Undang-Undang ITE.
Justru lebih tinggi hukumannya gitu ya.
Nah, versinya pemerintah kan kenapa huruf I? Karena
Karena penyebaran apa namanya pelanggarannya itu.
Lebih luas karena menggunakan internet.
Nah, apakah itu hitung-hitungannya seperti itu?
Itu kan enggak juga seperti itu.
Nah, ini kalau dua ayat itu dihapuskan.
Kemudian barangkali yang sekarang.
Kasusnya sedang berjalan diputihkan gitu.
Dan nantinya mestinya.
Itu laporan-laporan juga diselektif gitu.
Ditanganinya dengan pendekatan restoratif.
Dan pendekatan itu sekali lagi menurut saya harusnya sementara.
Oke, harusnya sementara sampai kemudian.
Ada kejelasan apakah kemudian undang-undang ITE ini.
Apakah akan direvisi atau hanya dibuat bentuk pedoman saja?
Karena kan masih dikaji oleh.
Sih harusnya direvisi.
Harus direvisi. Makanya saya bilang tadi dua ayat itu harusnya dihapus.
Kalau statementnya Pak Presiden kan.
Kita harus mengingat kembali ya, kalau ada ayat.
Kalau ada pasal-pasal yang dianggap.
Membahayakan demokrasi atau apa tepatnya.
Tapi kurang lebih seperti itu.
Ya, saya akan mengusulkan agar revisi.
Katanya revisi loh.
Jadi mestinya bawahan yang taat akan mengikuti pimpinannya kan.
Ya harusnya langsung melakukan persiapan revisi.
Dan orang sudah jelas kan dua ayat itu yang.
Yang selama ini bermasalah gitu.
Ratusan orang sudah masuk penjara.
Bahkan hanya karena memasang status di
Kalau dulu ada ya satu orang di.
Aktivis di Sulawesi Selatan dimasukkan penjara.
Hanya gara-gara menulis satu status di BlackBerry Messenger.
Nah, ini kan terlalu berlebihan menurut saya ya.
Dan kalau kita ingat statusnya itu pun.
Sebenarnya nggak mencemarkan nama baik.
Karena dia menyebut.
Tidak takut pada koruptor X gitu ya.
Dan Egy ini memang udah narapidana.
Udah pernah dipenjara karena kasus korupsi kan harusnya.
Mana pencemaran nama baik ya kan gitu.
Tapi ini itu di penjara.
Ditahan lah setidaknya.
Walaupun kemudian dibebaskan.
Tapi trauma yang dialami saya kira.
Sangat dalam dan.
Ini harus menjadi pelajaran lah.
Harusnya dua ayat itu yang menjadi biang harusnya dihapuskan.
Oke, Bang Vito tadi.
Bang Vito juga menyoroti ya.
Ketika undang-undangnya ini masih belum jelas.
Dan memang ujungnya yang diharapkan adalah direvisi.
Tapi kemudian muncul si polisi virtual ini.
Kalau kita melihat juga kan sejumlah.
Respon dari para pegiat sosmed begitu ya.
Pengamat ini melihat.
Polisi virtual ini justru jadi bagian juga.
Dari pemerintah untuk.
Seolah olah ingin mengawasi dari berbagai sisi begitu ya.
Terutama juga di jagat media sosial misalnya.
Atau di ranah digital.
Selain implikasinya membuat.
Ketakutan akan kebebasan berpendapat di ranah digital.
Ini apakah juga.
Bang Vito melihat ini juga bisa menimbulkan
Kebingungan yang lain lagi di tengah masyarakat.
Ketika ini parameternya apa kemudian.
Yang disebut pelanggaran atau ini disebut.
Berpotensi melanggar undang undang ITE.
Itu bagaimana, Bang?
Ya, sebenarnya kalau ditanya pedomannya apa,
Saya rasa pedoman gampang dicari ya.
Apalagi kalau misalnya.
Ada pasal-pasal karet yang.
Pak Mas Budi sudah mention tadi gitu.
Itu akan dengan sangat mudah lah kita.
Mengkonstruksi kasus gitu.
Sebagai pelanggaran dari Undang-Undang ITE.
Tapi yang saya kasihan sebenarnya polisi.
Polisi ini kan sekarang lagi disorot.
Banyak kritikan yang semakin mengemuka.
Bahkan sejumlah tokoh besar itu.
Sudah mulai bersuara Pak JK.
Iwan Fals bahkan gitu ya.
Dan lain sebagainya.
Saya nggak bisa sebut satu persatu.
Yang meminta kepada polisi untuk ada di.
Di tengah gitu.
Nah, kalau kemudian.
Virtual police ini kemudian muncul.
Apakah sifatnya akan adil?
Apakah orang-orang yang menyuarakan kritik.
Atau bahkan hinaan, cercaan, celaan, dan lain sebagainya.
Sementara yang berasal dari pihak yang simpati terhadap pemerintah.
Dapat melenggang begitu saja.
Nah, ini kan sekali lagi kan upaya untuk restoratif justice.
Seperti yang Mas Budi katakan.
Itu kan syaratnya adalah.
Polisi objektif dan tidak dalam tekanan.
Dalam tekanan kekuasaan.
Karena dia juga bagian dari pihak yang berkuasa misalnya gitu.
Bagaimana kemudian mereka bisa menempatkan posisi itu.
Jadi ya ini dilema sih menurut saya.
Kalau virtual police ini diterapkan.
Polisi menunjukkan terlebih dahulu bahwa mereka.
Ada pihak kanan diproses.
Benar benar diproses sampai sejauh mana karena.
Ini kan belum berakhir nih.
Saling lapor dan lain sebagainya kan. Berakhir.
Kalau saya pribadi menyarankan.
Nggak usah pakai istilah-istilah yang ribet lah.
Nggak usah pakai istilah-istilah yang jelimet.
Bahkan wacana soal virtual police ini.
Terlebih dahulu untuk tidak membuat.
Posisi yang adil dan objektif di mata hukum dalam.
Kebebasan berpendapat dan berekspresi gitu.
Kita tunggu saja undang-undangnya direvisi dulu.
Ya kalau misalnya belum direvisi mungkin ada aturan turunan.
Yang kemudian lebih memperjelas.
Bisa pakai perpu juga kan sebenarnya itu.
Untuk sementara undang-undangnya dibuat.
Perpu aja dulu dikeluarin pasal-pasal yang kira-kira membahayakan.
Kebebasan berdemokrasi dan berekspresi.
Dikeluarkan dulu perpunya dan kemudian.
Bisa diteruskan prosesnya.
Ketimbang ingar-bingar cerita soal virtual police.
Sekali lagi saya sih nggak yakin ya.
Tidak ada virtual police sebelumnya gitu.
Mekanismenya barangkali ya dibuat seperti itu.
Walaupun juga sekali lagi akan ada celahnya.
Orang yang kemudian sudah membuat kontennya.
Tidak ada upaya untuk pembelaan diri.
Terhadap apa yang dia maksud dan lain sebagainya.
Terus diminta untuk take down gitu.
Dan sekali lagi, itu kan interpretasi pada akhirnya. Gitu.
Interpretasi terhadap sebuah simbol gitu.
Interpretasi semiotik gitu ya.
Dan itu sangat-sangat subjektif seharusnya kalau menurut saya.
Bagaimana juga kemudian kita tanya.
Kalau itu masuk ke ranah yang sifatnya benar-benar privat.
Kalau sifatnya kita punya.
Kita bertiga nih, Mas Buset, saya, Reinhardt.
Punya grup sendiri.
Kita ngobrol apa aja yang itu menjadi bagian dari pendapat kita.
Karena kan.
Selama ini kan email diproses juga, WA diproses juga.
Artinya ini ranahnya bukan ranah yang publik loh.
Bukan sosial media, tapi instan.
Private ya, pribadi.
Aplikasi pesan singkat, apakah bisa diproses juga?
Padahal saya hanya menyampaikan pendapat itu kepada Anda berdua.
Dan Anda berdua paham posisi saya.
Tidak ada upaya untuk membuat.
Menciptakan kebencian, permusuhan, mengobarkan.
Apalagi mengobarkan kebencian terhadap.
Sesuatu kaum, satu golongan, satu agama.
Apakah ini bisa diproses juga?
Ini kan jadi pertanyaan-pertanyaan kita.
Sampai sejauh mana ruang privat kita kemudian bisa diintervensi oleh.
Nah, kalau misalnya sudah masuk ke ranah instant messaging, menurut saya.
Kita akan seperti zaman dulu barangkali ya.
Mengkritik itu bisik-bisik aja.
Bahkan kalau dulu istilahnya kita ngumpul 5 orang.
Ngobrol secara serius sudah dianggap makar gitu.
Nah, ini yang kita khawatirkan sih sebenarnya.
Oke, menarik Bang Vito dan juga Mas Buset diskusinya.
Kalau kita bicara soal polisi virtual.
Tapi kita break dulu.
Berikutnya kita akan bahas soal survei capres.
Yang sudah mulai bermunculan pada pekan ini.
Bagaimana publik sebaiknya menyikapi hasil hasil survei ini?
Dan seperti apa Bang Vito dan juga Mas Buset melihat.
Nama nama yang muncul ya sebagai calon terkuat untuk di 2024.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita ke topik berikutnya, ini soal survei capres.
Meskipun 2024 sebetulnya masih jauh ya.
Tapi kalau bicara soal survei capres dan nama nama yang bermunculan.
Diprediksi ini juga selalu menarik perhatian.
Mas Budi Setiarso, dari Anda bagaimana melihat hasil hasil
Survei capres yang mulai muncul pada pekan ini.
Ada nama Prabowo Subianto disebut paling kuat.
Kemudian juga ada nama nama lain, Anies Baswedan, Ganjar, dan lain sebagainya.
Apa yang menurut Anda menarik untuk dicermati?
Baik, jadi memang survei ini kan alat untuk mengukur.
Apa ya, popularitas, elektabilitas gitu ya.
Saya melihat ini sebagai satu kegiatan yang wajar, ilmiah.
Untuk memetakan sebetulnya siapa sih yang kira-kira.
potensial untuk dua ribu dua puluh empat
Tapi sebetulnya saya tidak terlalu tertarik untuk bicara tentang siapanya.
Gitu ya. Tapi saya lebih tertarik bagaimana kita memberikan edukasi kepada publik.
Jangan lihat figurnya.
Hanya semata-mata popularitasnya.
Gitu ya. Tapi lihat apa yang sudah dilakukan.
Program dia seperti apa sejauh ini.
Kemudian visi dia terhadap pembangunan bangsa, demokrasi, anti korupsi.
Track recordnya seperti apa.
Itu yang jauh lebih penting menurut saya.
Popularitas saja menjebak tokoh yang ingin jadi presiden itu.
Membuat gimmick-gimmick yang tidak terlalu substansial gitu ya.
Hanya sekedar misalnya ingin memasuki kelompok milenial.
Mereka membuat program-program apalah.
Misalnya perlombaan jomblo kayak apa itu, ini kan nggak substansial.
Tapi hanya sekedar ingin masuk ke dalam popularitas yang lebih tinggi.
Atau mungkin karena ingin mempertahankan basis tradisionalnya.
Yang kelompok muslim dia kemudian menggunakan pakaian.
Dan kemudian selalu mendekati kelompok-kelompok yang
Lekat dengan identitas muslim.
Nah, ini tidak ada salah, tapi menurut saya itu tidak bermanfaat.
Sama sekali buat masa depan bangsa kita.
Kenapa? Karena yang bermanfaat buat kita adalah pemimpin.
Yang tahu betul apa sih yang dia mau tuju dalam 5 tahun kepemimpinan dia.
Syukur-syukur 10 tahun kalau baik.
Dan track record dia seperti apa kan.
Nah, kalau orang yang tidak mempunyai track record, meskipun populer,
Ya buat apa kita pilih gitu kan.
Nah, ini yang menurut saya jauh lebih penting daripada sekedar bicara orang gitu.
Bicara orang ya pasti itu-itu aja lah.
Bertahun-tahun itu Pak Prabowo yang masih muncul, Pak Ganjar masih muncul.
Mungkin nanti ada Pak Anies, Pak Ridwan Kamil, Pak Bu Risma.
Dan seterusnya dan seterusnya adalah orang yang mungkin bisa berganti-ganti.
Kadang-kadang lembaga politik yang berbeda juga dengan model survei yang berbeda.
Baik itu dalam pemilihan sampelnya, dalam menyusun pertanyaannya, itu bisa berbeda-beda.
Tapi sekali lagi saya mengatakan survei ya alat ilmiah untuk memetakan situasi pada saat disurvei.
Dan itu sangat dinamis, sangat tergantung kepada mungkin situasi di lapangan, misalnya pemberitaan terhadap si X gitu ya.
Dan ya itu sangat dinamis, apalagi masih panjang ya.
Belum lagi kalau kita bicara sebetulnya di luar yang tokoh-tokoh itu.
Barangkali ada tokoh yang masih disimpan di tangannya Pak Jokowi, misalnya gitu ya.
Sementara kita tahu Pak Jokowi ini kan sekarang mungkin jadi sangat-sangat berpeluang.
Atau mungkin ya memang sudah sewajarnya menjadi kingmakernya gitu kan.
Dia simpan nama, taruh di jas, nanti dikeluarkan pada tahun 2023 misalnya.
Sangat mungkin itu karena kalau kita lihat kekuatan politik.
Setidaknya kalau kita proyeksikan ke DPR.
Artinya pengaruh dari Pak Jokowi itu masih sangat besar untuk menentukan siapa sih penggantinya.
Bisa aja dia, oh saya pengen Menteri X nih yang bagus nih untuk membuat saya aman di 5 tahun berikutnya.
Atau saya punya orang tertentu yang saya yakin sudah dielus-elus gitu ya sama Pak Jokowi.
Nah ini itu sangat dinamis.
Jadi sekali lagi saya melihat setiap survei itu hanya sebagai pemetaan pada saat periode tertentu.
Itu menurut saya, Mas.
Surveinya boleh tinggi, tapi semua tentu kembali ke bagaimana praktik politiknya.
Karena kan tentu yang punya tiket adalah dari partai politik ya.
Bukan kemudian calon-calonnya begitu.
Apalagi yang muncul kebanyakan calon kepala daerah ya.
Masih itu itu saja.
Tapi latar belakangnya kalau kita lihat dari sejumlah hasil survei.
Ini kepala-kepala daerah cukup mendominasi nih bang.
Dibanding dengan para ketua umum parpol selain Pak Prabowo yang mungkin juga sudah punya basis ya.
Karena berkali kali ikut pilpres misalnya.
Bagaimana Bang Vito kita menyikapi hasil survei survei ini?
Yang pertama menurut saya sih kepagian. Ya.
Fokus kita sebenarnya adalah bagaimana kita menyelesaikan berbagai masalah yang ada di depan kita gitu.
bukan dalam upaya
Bukan dalam upaya dalam tanda kutip.
Menyihir publik untuk fokus kepada tokoh-tokoh yang belum tentu juga di 2024 punya tiket untuk maju misalnya.
Kita punya pengalaman dalam pemilu berkali-kali.
Orang yang bisa maju dan kemudian terpilih itu biasanya last minute munculnya.
Barangkali nggak terlalu populer di hasil survei.
Tapi terus tiba-tiba muncul begitu saja.
Katakanlah Pak SBY dan Pak.
Jokowi yang benar benar sprint di satu tahun terakhir.
Jadi menurut saya sih ini buat seru-seruan aja.
Reinhardt, kita melihat ini nggak usah dianggap terlalu serius.
Karena menurut saya banyak hal yang harus kita fokuskan.
Masyarakat juga harus paham bahwa popularitas itu satu hal, tapi bisa kerja itu hal yang lain.
Sudahlah kita berhenti ke permainan popular vote gitu.
Karena pada akhirnya kan hasil survei ini kan ujung-ujungnya adalah popularitas.
Sekali lagi kita nggak pernah tahu apakah publik benar benar memahami siapa orang yang populer ini.
Latar belakangnya seperti apa, apa yang sudah dia kerjakan, apa yang dia belum kerjakan.
Bagaimana dia meraih popularitasnya misalnya.
Dengan cara seperti apa dia kemudian menjadi populer dan lain sebagainya.
harapannya sih semua orang memilih orang yang
Harapannya sih semua orang memilih orang yang.
Kemudian dia sukai karena kinerjanya gitu.
Kan kita juga pengen ada hasil survei yang menunjukkan misalnya kepala-kepala daerah yang berhasil meningkatkan pendapatan per kapita daerahnya gitu ya.
Siapa aja mereka.
Atau orang kepala daerah yang bisa menaikkan pendapatan asli daerahnya dari tahun ke tahun.
Itu kan nggak pernah dimunculkan.
Hasil surveinya benar-benar sangat banal.
Udah segitu aja gitu.
Tanpa benar benar dilengkapi dengan berbagai background dan informasi terkait sepak terjang rekam jejak orang tersebut.
Jadi menurut saya sih ini kita anggap seru-seruan aja lah, Reinhardt.
Teman-teman lembaga survei juga paham bahwa setiap tahun bahkan bisa setahun dua kali.
Kali. Ada survei lagi gitu ya.
Bang Vito suaranya terputus-putus tapi kita bisa tangkap maksudnya.
Jadi kira-kira untuk publik ya kita cermati ini sebagai hal yang oke lah.
Seru-seruan saja untuk melihat kira-kira peta awal, tapi sekali lagi ini juga masih sangat dinamis.
Dan yang paling penting adalah siapa pun sosoknya yang dari sorotan yang harus perlu diperhatikan adalah sepak terjang dan juga track recordnya.
Terima kasih banyak Mas Budi Setia.

Bang Alvito Dinova Ginting sudah berbagi perspektif pada malam hari ini di Editorial View terkait dengan sejumlah isu yang menjadi sorotan publik pekan ini.
Terima kasih banyak Bang Vito dan juga Mas Budi Setia.
Dan informasi dari mancanegara akan kami hadirkan sesaat lagi, tetap di CNN Indonesia Newscast.